Tumpukan sampah terlihat di sejumlah tempat pembuangan sampah atau TPS di Kota Bandung.
Salah satunya di TPS Cibeunying.
Biasanya setiap hari sampah di TPS ini langsung diangkut ke TPA Sarimukti, Kabupaten Bandung Barat.
Namun karena TPA Sarimukti terjadi kebakaran,
Sudah hampir satu pekan, sampah menggunung di TPS yang melayani tiga kecamatan Kota Bandung ini.
Menurut petugas TPS Cibeunying, diperkirakan total sampah yang menggunung ini mencapai lebih dari 30 ton sampah.
Saat ini TPS Cibeunying ditutup sementara.
Penutupan TPS Cibeunying ini sudah dilakukan pada pekan lalu, tepatnya pada Kamis 24 Agustus.
Lalu muncul pertanyaan sampai kapan TPS ini akan ditutup.
Jawabannya, pihak petugas belum bisa memastikan sampai kapan TPS Cibeunying ini akan dibuka kembali untuk warga.
Para masyarakat diimbau untuk memilah dan juga memilih sampah dan menahan sampah mereka di rumah mereka masing-masing.
Tak hanya di TPS Cibeunying, penutupan juga dilakukan di TPS lain seperti TPS Babakan Siliwangi dan TPS Banten.
TPS Banten lokasinya tak begitu jauh dengan permukiman warga.
Sehingga pada Sabtu lalu warga berinisiatif untuk menutup tumpukan sampah di TPS Banten ini menggunakan terpal.
Sehingga bau tidak sedap yang ditimbulkan bisa berkurang.
Menurut warga, TPS yang melayani 4 RW ini sempat menutup sebagian akses jalan warga.
Kemarin itu ada penumpukan banyak, jadi tidak terkendali.
Makanya warga kami dari RW 05 mengadakan kerja bakti seluruh warga.
Makanya diberesin seperti ini.
Ini bagi warga cukup mengganggu ya Pak atau gimana Pak?
Iya, kemarin waktu ada event kemarin ada itu konser.
Jadi terganggu, makanya disiapkan untuk persiapan untuk 17 Agustus juga.
Banget sih bagi aku, soalnya di rumah jadi numpuk, jadi bau kan ya.
Terus kan tiap hari juga makin bertambah, belanja banyak, makin banyak gitu.
Sampah-sampah anak, sampah-sampah dapur juga.
Pemerintah Kota Bandung menyebut seluruh TPS di Kota Bandung yang berjumlah 135 dalam kondisi overload dan ditutup sementara.
Warga diminta menahan sampah di rumah masing-masing.
PLH Wali Kota Bandung, Ema Sumarna mengakui
Pemkot kesulitan untuk mencari lahan sementara di wilayah Kota Bandung.
Ia menyebut saat ini Pemkot Bandung tengah melakukan koordinasi dengan pihak TNI.
Untuk bisa membuka lahan di kawasan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat yang akan dijadikan TPS sementara.
Kita hari ini akan diterima oleh Danpusenkaf.
10.30 nanti saya diterima, setengah jam lagi saya meluncur ke sana.
Mudah-mudahan beliau memberikan izin ya.
Terhadap lahan yang dimiliki oleh institusi TNI ini.
Tempatnya itu ada di Padalarang katanya.
Kalau saya sendiri belum tahu.
Kalau begitu diizinkan, kami akan segera meluncur ke lokasi.
Berkenaan dengan kompensasi, selama itu sesuai dengan regulasi, tentunya dalam kemendesakan akan kita lakukan.
Emma menambahkan, Pemkot Bandung juga tengah memaksimalkan pengadaan alat pengolah sampah bernama Gibrik Mini.
Alat ini mempunyai efisiensi pemilahan sampah sehingga mampu meningkatkan kualitas daur ulang dan tidak membutuhkan lahan yang luas.
Sehingga ke depannya produksi sampah di Kota Bandung bisa berkurang di tingkat TPS.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.